Kasus lainnya, dari hasil penyelidikan dan visum, polisi memastikan penyebab meninggalnya ibu dan anak di rumah Pondok Labu akibat sakit yang diderita keduanya.
Anak bernama Patricia Elizabeth berusia 61 tahun meninggal terlebih dahulu karena penyakit diabetes.
Kemudian disusul oleh sang ibu berusia 82 tahun yang wafat karena riwayat sakit stroke.
Jenazah ibu dan anak ditemukan meninggal di dalam rumahnya di Jalan Pinang Bahari, Pondok Labu, Jakarta Selatan pada Jumat siang.
Memang kedua jenazah yang meninggal ini diketahui karena meninggal karena sakit.
Jadi antara ibu dan anak. Dari hasil pemeriksaan sementara, kita ketahui memang yang meninggal lebih dahulu dari ada anaknya.
Jadi anaknya meninggal lebih dahulu itu berjarak sekitar 2-3 harian.
Setelah itu baru orang tuanya meninggal.
Usai ditemukan meninggal pada Jumat siang, hari ini jenazah ibu dan anak dimakamkan.
Di TPU Kampung Kandang Jagakarsa. Pemakaman dilakukan di satu liang lahat yang sama.